Adanya teror bunga ke pimpinan KPK itu diungkap Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron.
Karangan bunga ditujukan ke rumah Direktur Penyidikan KPK, Brigjen Asep Guntur, Jumat malam, bertuliskan.
Selamat atas keberhasilan memasuki pekarangan tetangga.
Adapun Wakil Ketua KPK Alexander Marwata tak mau menganggap kiriman karangan bunga itu sebagai teror.
Melainkan sebuah dukungan baginya.
Meski menyebutnya sebagai dukungan, Marwata mengatakan KPK telah mengaktifkan kembali prosedur tombol panik atau panic button.
Bagi pegawai struktural KPK yang merasa diteror.
Saya sampaikan terima kasih atas dukungannya dan mudah-mudahan nanti ke depan juga KPK bisa bekerja dengan baik.
Jadi saya anggap itu bukan suatu teror dan saya tidak menuduh siapa yang mengirimkan, kan gitu kan.
Bisa saja kan masyarakat yang memang mendukung KPK, kan begitu kan. Saya tidak menuduh siapa-siapa.
Sebelumnya, pimpinan KPK telah meminta maaf kepada TNI dan mengaku khilaf.
Usai menetapkan Kabasarnas Marsdya TNI Henri Alfiandi sebagai tersangka dalam kasus suap pengadaan alat pendeteksi korban reruntuhan tahun anggaran 2023 di Basarnas.
Puspom TNI akhirnya mengambil alih penanganan kasus dugaan.
pusat menetapkan kabasarnas marsdia tni henry alfandi sebagai tersangka dalam kasus suap pengadaan alat pendeteksi korban reruntuhan tahun anggaran dua ribu dua puluh tiga di basarnas
Selain Kabasarnas, Koordinator Staf Kabasarnas Letkol Afri Budi Cahyanto juga ditetapkan sebagai tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.